Mini album First Quarter yang baru saja dirilis ini berisi 4 lagu yang disebut sebagai hasil refleksi dan perenungan diri atas hubungan dan perjalanan hidup dari seorang Gamaliel Tapeheru.
Kira-kira apa makna dan pesan yang akan dan ingin disampaikan dalam lagu-lagu ini? Langsung saja, hai, selamat malam Gamal.
Selamat sekali lagi untuk albumnya.
Terima kasih banyak.
Ada 4 lagu, boleh dong nyanyi sedikit?
Boleh, apa sih yang enggak buat Mayfrey? Wow. Three, four. Why you running running to the blue? Do I, yeah, to know what you're going through? Should I pull you and show all my scars to you, and then we could be a
Wow, kayaknya sepanjang malam sih nggak usah sambil ngobrol, dinyanyiin aja sama Gamal udah cukup nih kayaknya ya.
Kita coba belajar makna dari lagu-lagu yang tadi lagu yang baru saja dinyanyikan.
Itu tadi judulnya berarti apa tuh, Gamal? Salah satu dari empat lagu ya?
Ya, betul. Judulnya adalah Adjacent.
Salah satu dari empat itu.
Sebenarnya maknanya apa? Pesan yang ingin disampaikan apa? Apakah
Benar nih lagu ini berisi curcolnya seorang Gamaliel Tapiheru?
Sebenarnya setiap lagu memiliki cerita yang beda-beda, tapi mungkin benang merahnya adalah tentang hubungan gitu.
Jadi bisa hubungan kita dengan sesama, dengan Tuhan, dengan orang yang kita sayang, atau bahkan hubungan kita dengan diri kita sendiri gitu.
Dan sebenarnya aku senangnya biasanya kan kalau nulis lagu bertiga ya sama GAC kali ini.
Bener-bener aku sendiri doang nulis di kamar karena pandemi juga.
Jadi diselesaikannya di dalam kamar.
Jadi benar-benar semua hanya kontemplasi aku dengan musik aku dan juga dengan emosi aku sendiri gitu.
Oke, berarti benar-benar.
Aku seneng banget karena di album ini aku juga somehow mengingatkan, memberi pesan juga sih sebenarnya buat teman-teman.
Bahwa kadang-kadang kita terlalu sering kayak keluar rumah mencari ladang yang lebih hijau lagi.
Selalu sibuk keluar dunia gitu kan.
Mencari lagi ladang yang lebih hijau lagi.
Kita lupa pulang ke rumah gitu.
Dan kita sibuk kayak mendamai.
Dunia segala macam.
Padahal ternyata jangan-jangan yang perlu kita damaikan adalah diri kita sendiri.
Kedamaian diri menjadi satu hal yang penting ya, Gamal ya.
Karena itu menjadi kuncinya nih biar bisa tenang menjalani hidup.
Selain itu, selain bisa kemudian menulis lagu-lagunya, tadi luar biasa ditulis semuanya dari rumah.
Selain itu Gamal nih dengar-dengar juga lagi rajin-rajinnya jadi vocal director sejumlah penyanyi.
Bahkan Mama Ute juga menjadi salah satunya ya.
Coba dong cerita tentang hal itu.
Mungkin ini salah satu pekerjaan yang belum terlalu familiar ya.
Karena mungkin kalau teman-teman penikmat musik yang di rumah lebih seringnya, oh iya, produser musik gitu.
Atau pembuat lagu, penulis lirik.
Nah, ini ada satu pekerjaan judulnya vocal director.
Atau kalau di luar negeri lebih sering dikenal sebagai vocal producer.
Jadi kita sebenarnya memacu atau semacam bisa nge-boost emosi.
Atau menahan emosi.
Dari penyanyi itu supaya emosinya atau lagunya bisa dirasakan dengan lebih mantap lagi.
Gitulah kira-kira kasarannya.
Jadi tidak hanya menghasilkan suara-suara harmonisasi yang indah.
Tapi juga pesannya bisa sampai ya.
Tapi kalau dengar dengar suara saya tadi kan di awal saya sempat nyanyi tuh.
Kira-kira materialnya bisa dipromosikan nggak tuh dengan kondisi gitu?
Mungkin sebelum kita ke booth rekaman kita mesti coaching dulu kayaknya.
Oke, nggak apa-apa, boleh boleh boleh boleh.
Saya mau dengar tapi.
Nanti Gamal nyanyi juga di akhir terakhir.
Tapi sebelumnya nih, ini kan industri musik juga menjadi salah satu yang terdampak.
Karena adanya pandemi.
Gamal menjadi salah satu yang juga luar biasa bisa menghasilkan karya di kala pandemi seperti ini.
Apa sih sebenarnya harapan dan juga pesan seorang Gamaliel untuk para pendengar terkait dengan hal ini?
Sebenarnya pasti banyak kendala gitu kan.
Ini itu gitu.
Tapi aku yakin dengan konsistensi.
Dan juga dengan apa ya, dikelilingi semangat semangat dari orang-orang yang kita sayangi, itu kita pasti akan bisa menemukan jalannya.
Dan kalau emang udah jalannya, istilahnya kita pasti akan terbuka sendiri gitu.
Tuhan akan menunjukkan sendiri jalannya.
Jadi dilakuin aja, mungkin emang nggak mudah buat kebanyakan orang.
Aku pun juga mengalami kendala yang lumayan sulit gitu menyelesaikan album ini.
tapi we manage dan semoga teman teman juga menemukan jalannya masing masing
Semoga teman-teman juga menemukan jalannya masing-masing.
Dengan bekerja keras dan dengan berdoa yang pasti juga.
Baik, itu tadi damai sama diri sendiri, kerja keras, sama rajin berdoa juga.
Oke, sebagai penutup Gamal, saya mau contoh Gamal gimana cara nyanyinya lagi gitu ya.
Biar bisa kira-kira masuk nggak nih saya untuk di coaching sama Gamal ya.
Boleh Gamal terakhir boleh kita nyanyikan lagi mungkin lagu lainnya.
Kalau tadi kan salah satu lagunya, boleh lagu lainnya ya sebagai penutup.
Mungkin aku nyanyiin sedikit yang udah keluar satu tahun lalu kali ya.
Judulnya Forevermore. Ini yang lebih spesifik sama kisah.
Perdamaian aku dengan diri aku sendiri.
Again through all my tears and all my fears. Just save me from myself again. No wait in vain. Just hold me to the end. Into the grave. Forevermore I pray. Benar-benar saya bisa mendengar ini forever deh kayaknya.
Selamanya luar biasa, tepuk tangan sekali lagi nih.
Saya tepuk tangan untuk Gamaliel Tapiheru.
Thank you so much sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Nanti ajarin saya ya, coaching saya tagih sekalian kita nanti mungkin duet di kesempatan lainnya.
Sukses terus untuk Gamal.